Untuk lebih mengenalkan olahraga pencak silat ke berbagai penjuru wilayah di Indonesia,
Kementerian Pemuda dan Olahraga menggelar acara Silat on the Sea.
Di Rumah Apung Pantai Bangsring, Banyuwangi, Jawa Timur, Sabtu siang.
Pagelaran Silat on the Sea diawali dengan apel 1.000 pendekar.
Dan pembacaan ikrar untuk keutuhan NKRI.
Serta serangkaian teatrikal silat di atas rumah apung.
Selain apel 1000 pendekar dan teatrikal pencaksilat di atas laut,
Silat on the Sea juga menampilkan juru silat di bawah laut.
Dan ditutup dengan pertandingan silat di atas laut.
Kegiatan ini menjadi salah satu upaya dalam mempromosikan olahraga pencak silat.
Yang merupakan budaya asli Indonesia.
Serta diharapkan mampu menarik para wisatawan agar berkunjung ke Banyuwangi.
Seru, asik, dan tentunya banyak tantangannya karena di dalam laut itu banyak arus-arus.
Dan apa?
Tadi arusnya lagi kencang sama anak-anaknya juga baru sekali latihan gitu.
Tujuan yang dari pelaksanaan Silat Besi ini yang pertama adalah mempromosikan.
Dan membudayakan pencak silat baik di masyarakat maupun di dunia internasional, itu yang pertama.
Terus yang kedua, ini kita letakkan di Banyuwangi karena memang tujuannya adalah menarik kunjungan.